Personel Polri dan TNI siap mengamankan pagelaran musik untuk Republik yang dibuka pada Jumat ini.
Acara ini akan menampilkan 68 musisi yang akan tampil selama 3 hari 3 malam di Bumi Perkemahan Cibubur, Jakarta Timur.
Untuk mengamankan 22 titik lokasi, tim anjing pelacak disiagakan di sekitar lokasi acara.
Rencananya acara ini akan dihadiri Presiden terpilih Joko Widodo, sehingga pengamanan khusus kepresidenan dilakukan oleh Paspampres.
Panitia acara menyediakan peralatan dan area camping ground bagi warga yang menginap di sekitar lokasi acara.
Selain itu, ada sejumlah stand makanan di dekat lokasi panggung.
Nanti di sini Kami melakukan pengamanan ekstra sesuai dengan beberapa potensi ancaman yang umum ataupun yang khusus. Udah ya? Baik, saya kira ya. Terima kasih. Mudah-mudahan ini bisa kita laksanakan.
kurang lebih ada lima ratus enam puluh personil
Waktu 15 menit untuk mengumpulkan anggotanya seluruhnya. 560 personil Polri. Silakan. Kalau totalnya kurang lebih ada 870 personil yang melakukan pengamanan dalam konser musik ini. Terima kasih. Ya, terima kasih. Baik, silakan kepada seluruh rekan-rekan yang
Lalu seperti apa gelaran konser untuk Republik yang dilakukan di kawasan Buperta Cibubur?
Kita bergabung bersama produser lapangan CNN Indonesia Satrio Adi Wicaksono.
Selamat malam, Satrio.
Oke Adi, Adi mungkin sudah bisa terlihat seperti apa antusiasme warga pada malam hari ini? Ya, selamat malam Fani Maniar. Benar sekali bahwa
Ya, selamat malam.
Ya, Fani Maniar, selamat malam.
Benar sekali bahwa saat ini saya sedang berada di bumi perkemahan Cibubur, Depok, Jawa Barat.
Dan berada di konser untuk Republik pada penyelenggaraan hari pertama tanggal 18 Oktober 2019.
Terlihat masyarakat cukup antusias untuk ikut hadir dan juga menonton musisi-musisi kesayangan mereka di hari pertama ini.
Di mana antusiasme warga terlihat.
Dari mulainya antrian di pintu masuk menuju lokasi konser ini dan juga kemacetan juga terjadi di pintu masuk Bumi Perkemahan Cibubur.
Di mana arus lalu lintas dipenuhi oleh mobil atau kendaraan roda 4 dan juga motor kendaraan roda 2.
Dan pada hari ini ada beberapa musisi yang sudah tampil sejak tadi siang dibuka pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Di mana pembukaan konser untuk Republik ini dibuka oleh musisi dangdut Ikke Nurjanah dan juga Siti Badriah.
Kurang lebih ada 70 musisi lintas generasi dan juga lintas genre yang akan mengisi konser untuk Republik selama 3 hari.
Mulai hari ini sampai dengan hari Minggu tanggal 20 Oktober 2019 mendatang.
Setelah dibuka oleh musisi dangdut, konser pada hari pertama tanggal 18 Oktober hari Jumat ini juga diisi oleh
Musisi groove seperti Sandhy Sondoro, kemudian juga The Groove, dan juga ada musisi rock yang baru saja tampil.
Yaitu band Kotak, dan nanti akan ditutup oleh musisi dari genre.

Besok juga masih akan terus berlangsung karena acara ini berlangsung selama 3 hari, masih ada banyak sekali musisi seperti Slank, kemudian juga.
God Bless dan juga Iwan Fals yang akan mengisi acara. Dan pada hari kedua besok konser ini akan dibuka pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Selain dapat menikmati musik, para pengunjung juga dapat bermain game, berbagai macam permainan, kemudian juga mengunjungi stand-stand makanan dan juga dapat menikmati suasana berkemah di tempat konser.
Dan berdasarkan informasi yang kami dapatkan, memang sebelumnya panitia penyelenggara sempat mengundang Presiden Joko Widodo.
Di mana pihak penyelenggara datang langsung ke Istana Bogor pada tanggal 30 September 2019 untuk menyampaikan undangan.
Dan berharap Presiden Joko Widodo akan menyempatkan hadir dan juga berharap dapat mengisi acara ini meskipun sampai dengan saat ini.
Di hari pertama penyelenggaraan konser untuk Republik, Presiden Joko Widodo masih belum sempat hadir.
Sementara untuk pengamanan sendiri, Fani, dapat kami sampaikan bahwa ada di hari pertama ada kurang lebih 800.
Personil gabungan, baik itu dari pihak Polri, yaitu Polresta Jakarta Timur, kemudian juga dari TNI, dari Satpol PP, dan juga dari Dinas Perhubungan yang ikut menjaga dan juga mengamankan jalannya konser ini.
Pengamanan juga ditetapkan secara situasional, di mana jika nantinya Presiden Joko Widodo akan hadir pada konser ini, maka pengamanan akan semakin diperketat.
Berdasarkan informasi yang kami dapatkan, kurang lebih ada 1.700 personil gabungan yang siap disiagakan jika Presiden Joko Widodo jadi hadir pada konser untuk Republik, entah itu pada hari kedua atau hari ketiga penyelenggaraannya.
Sementara untuk tema konser untuk Republik pada yang diselenggarakan pada hari ini dan juga sampai dengan 3 hari ke depan ialah Bhinneka Tunggal Ika, di mana konser ini dibuat sebagai
Persembahan para musisi untuk persatuan dan juga keberagaman Indonesia, di mana sebelumnya musisi-musisi ini merasa ada banyak sekali konflik-konflik yang terjadi, seperti misalnya konflik di Wamena, konflik di Jayapura, Surabaya, dan juga beberapa konflik lainnya.
Di mana musisi yang tampil juga menyampaikan pesan-pesan persatuan dan juga keberagaman.
Sementara itu juga ada pesan lainnya, yaitu persatuan dan juga persatuan yang coba untuk dibangun pasca tahun politik, yaitu tahun 2019 ini pasca pemilu 2019. Fani. Baik, terima kasih Satrio Adi Wicaksono atas informasinya dari Jakarta Timur. Selamat